Kita? Indonesia. Siapa kita?
Satu angka Indonesia.
satu angka indonesia
Sehari pasca merebut emas ke-23 untuk Indonesia.
Di final tunggal putra cabang bulu tangkis Asian Games.
Selebrasi ala Jonatan Christie masih ramai dibahas di media sosial.
Aksi selebrasi ala Jojo bahkan menginspirasi warganet untuk membuat tiruannya.
Seperti yang diunggah di akun Instagram komentator olahraga Radot Valen ini.
Untuk kesungguhannya menirukan selebrasi Jonatan Christie.
Radot bahkan menjuluki sosok viral yang tidak diketahui identitasnya ini sebagai Jobret.
Sementara warganet lainnya menyebutnya Jojo KW 2.
Meme seputar selebrasi Jojo juga masih ramai dibagikan di media sosial.
Mulai dari solusi cepat berperut six pack mirip Jojo.
Aksi atlet ramai-ramai bertelanjang dada yang disebut warganet Katie Mimi sebagai Jojo's Effect.
Sementara si pemilik aksi viral tampaknya tak begitu peduli pada dampak aksinya.
Unggahan terbaru di akun Instagram Jonatan Christie Official hanya menyebut,
Jonatan Christie merasa terberkati bergabung dengan tim terbaik.
Warga di media sosial juga tengah ramai mengomentari foto Jojo.
Dan sejumlah bintang bulu tangkis Indonesia sedang berbelanja.
Di salah satu pusat perbelanjaan mewah.
Kabar yang santer beredar di media sosial menyebut
Para perebut medali Asian Games di cabor bulu tangkis itu ditraktir dermawan sebagai bentuk apresiasi.
Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Joko Widodo, Bapak
Melalui akun Instagram, Jonatan Christie juga menyampaikan terima kasih karena telah diangkat.
Jadi pegawai negeri sipil.
Dan saya ingin juga berpesan kepada orang tua di luar sana yang meragukan anaknya menjadi atlet.
Karena takut masa depannya ya.
Tidak menentu, mulai dari sekarang tolong dukung anak Anda jika anak Anda memang benar ingin menjadi seorang atlet.
Karena jika memang anak-anak berprestasi, pasti masa depannya akan terjamin dan sangat-sangat terjamin.
Karena memang tidak ada usaha yang mengkhianati hasilnya nanti.
Jadi sekali lagi, tolong dukung anak Anda jika anak Anda memang benar-benar ingin menjadi seorang atlet.
Dan sekali lagi terima kasih Bapak Presiden.
Bapak Menpora dan Bapak Menpar RB untuk pengangkatan menjadi PNS.